Video seorang perempuan yang juga seleb TikTok memarahi siswi SMK yang tengah magang menjadi kasir.
Di salah satu pusat perbelanjaan di kota Probolinggo, Jawa Timur menjadi perbincangan warganet.
Dalam video ini terlihat seleb TikTok tidak terima ditegur oleh sang siswi perihal konfirmasi barang yang batal dibeli.
Bahkan dalam video, sang seleb TikTok sempat mengeluarkan kata-kata kasar kepada sang siswi SMK.
Yuni Handayati, Humas SMK Negeri 1 Kota Probolinggo mengungkapkan usai videonya viral,
Siswi SMK berinisial L mengalami trauma hingga sempat kembali masuk bekerja di tempat magang.
Usai kejadian, korban didampingi pihak sekolah dan Pusat Terpadu Perlindungan Perempuan dan Anak.
Melayangkan somasi kepada sang seleb TikTok ke Polres Probolinggo Kota.
Salah satunya karena melakukan perundungan anak.
Di hari pertama anaknya agak cemas, kecemasan itu pastilah karena dia tetap merasa bersalah.
Karena meskipun dia sudah benar, tapi dia merasa bersalah.
Belakangan identitas sang seleb TikTok pun terungkap, yakni seorang istri anggota polisi Resort Probolinggo.
Atas ulahnya, sang anggota Polri dan istrinya diperiksa Propam Polri.
Dari hasil klarifikasi.
Kami yang bersangkutan memang menyatakan saat itu dalam kondisi emosi.
Dan bersedia untuk meminta maaf kepada pihak KDS dan pihak korban.
Aku lewat kamu bilang nggak dibatalin, nggak dibatalin.
Lebih lanjut, Wakapolres Probolinggo Kompol Nur Halim memerintahkan anggotanya bersama sang istri.
Untuk meminta maaf kepada siswi SMK.
Sementara.
Saat dikonfirmasi melalui ponselnya,
Suami dari sang seleb TikTok yang merupakan anggota Polres Probolinggo tidak ada jawaban. Tim Liputan CNN Indonesia.